Oktober 2022 menjadi sejarah kelam bagi dunia olahraga Indonesia.
Pertandingan yang dimulai pukul 8 malam di Stadion Kanjuruhan Malang ini berakhir dengan skor 2-3 untuk Persebaya.
Suporter Arema yang kecewa kemudian masuk ke tengah lapangan untuk meluapkan emosinya kepada para pemain dan ofisial.
Padahal sebelumnya, untuk mengantisipasi kericuhan, fans Persebaya atau dikenal dengan Bonek Mania tidak diizinkan memasuki Stadion Kanjuruhan.
Panitia penyelenggara pun telah meminta kick-off pertandingan dimajukan pukul 15.30 agar menghindari bentrok antara Aremania dan Bonekmania.
Namun permintaan itu ditolak. Apa daya, usai laga, kerusuhan pun tak dapat terhindarkan.
Berdasarkan keterangan.
Dari Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo, tercatat 125 orang meninggal dunia akibat peristiwa ini. Verifikasi yang meninggal jumlahnya dari awal diinformasikan 129. Saat ini data terakhir dari hasil pengecekan oleh DVI dan verifikasi dengan Dinas Kesehatan jumlahnya 125 karena ada yang tercatat ganda. Kemudian tentunya kami melakukan langkah-langkah lanjutan dengan Berbagai spekulasi berkembang akibat hilangnya ratusan nyawa dalam tragedi Kanjuruhan. Salah satunya pro kontra penggunaan gas air mata oleh aparat yang tadinya bertujuan untuk menertibkan massa, disinyalir justru
Korban berjatuhan. Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Agus Dwi Susanto mengatakan,
Penggunaan gas air mata yang bersifat iritan di tempat padat memiliki resiko yang sangat berbahaya bagi kesehatan. Menyebutnya.
Asfiksia mekanik ya, ketika kondisi orang kekurangan oksigen karena faktor mekanik ya, misalnya tadi terjatuh, kemudian tertekan oleh kondisi lingkungan yang padat, berdesak-desakan. Nah, ini sering terjadi menimbulkan rasa. Ditambah lagi terhirup oleh gas yang sifatnya iritan tadi. Karena ini double ya, bisa terjadi karena terhirup gas yang sifatnya iritan menyebabkan sesak napas.
Ditambah kondisi berdesakan kekurangan oksigen, maka itu bisa terjadi resiko yang berbahaya.
Terkait tragedi ini, Presiden Joko Widodo telah memerintahkan Menko Polhukam Mahfud MD untuk melakukan investigasi mendalam.
Saat ini pemerintah telah membentuk tim gabungan independen pencari fakta.
Presiden juga menegaskan pihak kepolisian dan TNI untuk bisa mengungkapkan pihak yang melakukan tindak pidana.
Serta menindak tegas anggotanya yang terbukti melakukan kekerasan.
Maka pemerintah membentuk tim gabungan independen pencari fakta atau TGIPF yang akan dipimpin langsung oleh Menko Polhukam.
Yang keanggotaannya akan ditetapkan paling lama dalam 24 jam ke depan.
Yang nantinya akan terdiri dari pejabat atau perwakilan kementerian yang terkait.
Kemudian organisasi profesi olahraga, sepak bola, pengamat, akademisi, dan media massa.
Pemerintah juga akan memberikan santunan sosial untuk keluarga korban meninggal tragedi Kanjuruhan.
Sementara untuk korban luka-luka seluruhnya akan ditanggung oleh Kementerian Kesehatan. Tim Liputan CNN Indonesia.